Bisa ketemu nggak ya sekarang?
Sambil sarapan gitu.
Mau ketemu di mana?
Di restoran tempat biasa kita ketemu aja ya, Ri.
Mas, gimana kalau di rumah makan dekat kantor aja?
Soalnya ini masih jam kerja.
Oh ya udah kalau gitu nggak apa-apa.
Yang bener aja.
Gue kan udah tuir.
HP-nya mau di US.
Nih mantu aye.
Katanya kalau gue kasih.
Ya, semuanya bisa kelihatan gitu.
Mau USG aja dianterin sama mertua.
Sayang bener sama mantu.
Udah begitu dong, ini apa lagi?
Ini mantu ayah satu-satunya.
Calon cucu aye pertama.
Semoga kandungannya sehat walafiat ya, Bu.
Gak kurang satu apa pun.
Silakan masuk, Bu.
Pak.
Gimana nih Bu Haja? Ada keluhan sama kandungannya?
Gak ada keluhan sih, Dok.
Cuman kalau ayah tidurnya miring ke kanan.
Bayinya kayaknya berontak.
Tapi kalau ayah tidurnya miring ke kiri.
Bayinya kelihatannya anteng gitu.
Oh, kalau itu nggak apa-apa, Bu Haja.
Ikutin aja kemauan bayi dalam kandungan.
Mungkin si bayi lebih suka kalau tidurnya dibawa miring ke kiri.
Miring ke kiri terus nanti bagaimana?
Gak kejepit tuh anaknya.
Ya enggak, Mak.
Rahim itu kan mempunyai perlindungan yang sangat kuat.
Air ketuban di dalamnya itu kan berfungsi untuk melindungi bayi.
Dari benturan dan tekanan.
Kalau kitanya bantal kali. Gitu ya, Dok ya. Silakan, Bu Haja.
Hihihi.
Ayo, Bu Haji.
Nah, yang ini kakinya.
Kakinya tebek, Mak.
Ditendangin sama dia.
Nah, yang ini tangannya. Wah, Ro, Ro, Ro, tangan anak lu, Ro, legem-legem gitu, Ro, kayak mau meninju, Ro.
Yang ini kepalanya nih.
Alat USG ini kan kemampuannya terbatas.
Nanti kalau sudah 6 bulan kemudian.
Baru terlihat jelas.
Oh gitu ya.
Mak mau lihat jenis kelaminnya enggak, Mak?
Nggak usah, Dok.
Biar ada kejutan nantinya.
Jenis kelaminnya diliatin.
Soalnya kan ntar gue kalau mau beli pakaiannya ini.
Gue kan udah tahu.
Pakaian buat perempuan apa laki-laki?
Gak usah, Mak.
Kan kita udah sepakat.
Laki perempuan sama aja.
Yang penting bayinya sehat.
Nggak kurang satu apa pun.
Kalau dilihat dari hasil USG.
Normal dan sehat.
Karena ketumpahan air.
Kok harus lihat dong?
Kayaknya koslet sih, Mas.
Tapi kira-kira data.
Datanya masih bisa diambil nggak ya?
Ya kalau disimpannya di my document sih.
Nggak ngejamin aman.
Tapi kalau di backup di data D.
Ya mudah-mudahan aja aman.
Tapi harus saya bongkar dulu.
Soalnya mau ngeliat masalahnya apa.
Tapi kalau air kopinya sampai masuk ke dalam harddisk.
Gawat juga, Mbak.
yaudah nggak apa apa deh
Dibongkar aja deh, Mas.
Ya gimana baiknya aja.
Soalnya lagi banyak servisan.
Ditinggal aja.
Yaudah, terus kira-kira berapa lama?
Ya, 2 harian lah.
Nanti kalau ada komponen yang rusak.
Atau apa masalahnya.
Saya hubungi Mbak secepatnya.
Bisa ketemu nggak ya sekarang?
Mau ketemu di mana?
Di restoran tempat biasa kita ketemu aja ya, Ri.
Mas, gimana kalau di rumah makan dekat kantor aja?
Soalnya ini masih jam kerja.
Oh ya udah kalau gitu nggak apa-apa.
Ya udah, aku ke sana sekarang ya, Rey.
Yaudah kalau gitu sampai ketemu ya, Mas.
Sampai nanti ya.
Hey, Re.
Udah lama ya?
Enggak sih, baru aja datang.
Tadi habis dari tempat servis laptop.
Bukan laptop aku, Mas.
Tadi aku nggak sengaja.
Numpain air kopi ke laptopnya dia.
Mati deh langsung.
Terus aku jadi gak enak banget soalnya.
Isi laptop dia pasti.
Semua kerjaan dia, Mas.
Sial juga ya.
Pencarian informasi tentang ibunya Rumana.
Ternyata jenazah korban di Kalisunter itu emang bukan Umi Maimunah.
Syukurlah kalau gitu, Mas.
Iya sih, lapar banget.
Soalnya aku belum sempat sarapan.
Ya udah kita makan dulu.
Ntar kita ngomongin bisnis kalau udah kenyang.
Gila bener nih tanahnya.
Ini kira-kira ada kali sehektar ya, Tar.
Bisa jadi lebih mal.
Ini aja kita udah sejam.
Belum ada seperempatnya ngerjain.
Kagak rugi nih orang yang wakafin tanah nih, Tar.
Ini kalau nih tanah dijual nih, Tar.
Bisa miliaran rupiah.
Bisa buat modal kawin lagi, Tar.
Itu kalau yang punya tanah Mali.
Kalau ini beda.
Dari cerita yang ane tahu.
Ini tanah punya bapaknya si Mahmud.
Tanahnya ada di mana-mana.
Dia kagak bakalan rugi.
Wakafin tanah segini gedenya.
Pantes aja kagak rugi.
Kok beda banget ya sama anaknya?
Dia mau boro-boro mau ngewakafin tanah.
Kalau perlu nih.
Masjid sama dia dibisnisin.
Bisa jadi itu, Mal.
Minimarket yang kedua sama Haji Muhyiddin.
Emang paling parah tuh orang.
Mari kita sambut Umi Nok.